Karena memang Komisi 2 itu Pak Saan.
Pertanahan ini masih cukup banyak.
Komisi 2 itu Pak Saan.
Yang lalu. Tapi nggak usah khawatir, kita semua baik-baik aja.
Kepala BPN yang baru.
Bapak Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang bersedia hadir memenuhi undangan pada rapat hari ini.
Menteri ATR BPN selama periode ini.
Yang jelas Pak Ongku ketawanya lebar.
Selamat datang Pak Menteri.
Inilah ketua Komisi 2.
Apalagi ini momen di bulan puasa.
Sudah berjalan sedemikian rupa.
Di kesempatan perdana ini.
Pemetaan masalah yang mungkin menjadi PR kita selama ini.
Yang belum kita selesaikan. Ya. Saya Priska Clarissa. Saksikan program